Lila, Papa ke sana sebentar ya.
Masa kerjaan seremeh ini kalian tidak bisa?
Kalian semua ini kan lulusan S1.
Tapi kok nggak ada bedanya sama lulusan SMA?
Nek, ada masalah apa sih?
Kok nenek marah-marah?
Akhirnya kamu muncul juga ya.
Awal nenek sudah ragu memberikan proyek ini sama kamu.
Nenek khawatir ujung-ujungnya gagal.
Dan memang betul kan ternyata.
Logo perusahaan klien kita itu kan warnanya hitam.
Kenapa kamu bikin kuning semua?
Nenek tahu kamu nggak bisa ngeliat.
Makanya kamu juga jangan memaksakan diri kamu.
Kalau kamu tidak mampu.
Yang nenek maksud itu klien yang mana sih?
Soalnya aku nggak ingat aku ngerjain proyek itu.
Masih muda sudah pikun.
Ya klien kafe itu dong.
Kafe Semut Hitam.
Aja udah hitam.
Tapi gambarnya kuning semuanya.
Tapi aku memang gak ngerjain proyek itu, Re.
Kalau sudah salah ngaku aja.
Jangan jadi pengecut.
Pakai bela diri bilang itu bukan kamu yang bikin.
Yang begini kamu harapkan mau menjadi penerus perusahaan.
Jangan mimpi kamu, Satria.
Tadi aku dengar ada kesalahan.
Di iklan kafe Semut Hitam.
Iya, sepupu kamu ini yang bikin ulah.
Sudah salah tidak mau tanggung jawab.
Nek, nek, nek, itu kan proyeknya aku, Nek.
Bukan proyeknya Satria.
Yang seharusnya tanggung jawab itu aku, Nek.
Bukan yang Satria.
Dan yang suruh merubah iklannya itu menjadi kuning itu aku.
Jadi supaya kontras aja.
Tapi kalau emang mereka nggak suka ya.
Aku ganti, Dek.
Mereka memang kurang suka, Andre.
Seharusnya kamu sesuaikan dengan logonya.
Dan rundingkan dengan mereka dulu.
Paling tidak dengan nenek dong.
Kalau udah seperti ini,
Nenek masih menganggap aku tidak mampu.
Dan tidak bisa diandalkan.
Mestinya kamu membela Andre.
Bukannya nyindir-nyindir seperti ini.
Jangan merasa hebat dulu kamu.
Buang aja aku, Nek.
Bilang ke semua orang kalau aku ini bukan cucu nenek.
Bilang ke semua orang.
Kalau ada yang nemuin aku di pinggir jalan.
Aku tahu, Nek, aku memang buta.
Aku nggak bisa diandalkan.
Aku memang tidak berguna.
Di mata nenek.
Aku cuma bikin malu keluarga.
Tapi memang aku minta apa sih sama nenek?
Memangnya aku pernah minta jadi pimpinan perusahaan ini?
Apa aku pernah minta harta nenek?
Atau aku minta lebih disayang dari Andre.
Aku cuma minta nenek sedikit menyayangi aku.
Sedikit menghargai aku dengan apa yang telah aku lakukan.
Tapi aku yakin nenek gak pernah bisa ngelakuin itu semua.
Karena dia cuma berharap aku cepat mati.
karena nenek cuma berharap aku cepat mati
karena nenek cuma berharap aku cepat mati

Nek, jangan kayak gitu dong, Nek.
Saya tanyakan sekali lagi sama kalian.
Siapa yang sudah berani mencelakai Dewi?
Maaf, Pak, saya nggak tahu, Pak.
Kalau nggak ada yang ngaku,
Kalau nggak ada yang ngaku siapa?
Kalian tahu siapa saya?
Kalian tahu siapa saya?
Saya akan melakukan hal apa pun, bahkan yang tak terpikirkan sama kalian.
Saya akan menghancurkan keluarga kalian.
Kalau sampai kalian berani menyakiti Dewi.
kalo saya tidak menang
Kalau tidak ada yang ngaku,
Akan saya hajar kalian semua.
Tiga. Pak, Pak, Pak, Pak, Pak, Pak.
Mereka ini gak ada yang salah.
Ini semua kesalahan saya.
Kecerobohan kamu, Wi.
Bukan. Ini sama sekali bukan kecerobohan kamu, Wi.
Jelas-jelas tadi saya dengar dari teman kamu yang buta itu.
Kalau akan ada yang mencelakai kamu, Wi.
Pasti teman saya itu salah dengar.
Nggak ada yang di sini yang mau nyakitin saya.
Itu semua kesalahan saya.
Tolong Pak, lepasin mereka.
Mereka nggak salah.
Saya masih belum percaya, Wi.
Kalian dengar semua.
Kalau nggak ada yang ngaku,
Saya akan hajar kalian.
Kami berdua lah yang mencelakai Dewi, Pak.
Kami menyesal, Pak.
Gak apa-apa. Gak apa-apa.
Wi, kamu baik banget sih, Wi.
Mereka sudah minta maaf.
Tolong maafin mereka ya.
Ya sudah, kalian semua bubar.
Tapi sebelumnya saya ingatkan sama kalian.
Kalau sampai ada yang mencelakai Dewi.
Kalian akan menyesal.
Iya, Bi. Tadi Maya udah pastiin sendiri.
Maya juga tadi ketemu sama perempuan yang kenal dengan laki-laki itu.
Dia bilang laki-laki itu malah bapaknya.
Namanya Jimmy, bukan Kamil.
Ini pasti salah, ini pasti salah.
Kalau gitu biar Bibi aja deh.
Bibi tenang dulu.
Satria, masih siang kok udah pulang, ada apa? Nggak ada apa-apa, Tante. Gak mungkin, muka kamu tuh
Tante nggak dengar? Hidung belang lagi asyik nyabut bulu ketiak. Mama.
Bingung siapa pulang berisik ribut-ribut.
Cintaku, kenapa sayang kamu lagi kesel ya?
Tenang aja, jangan khawatir. Nanti yang sebel-sebel itu Mama ulek jadi sambel.
Ma, udah deh, Mama nggak usah bikin aku tambah pusing.
Kalian semua nggak bisa ikut campur urusan aku.
Hello Kitty minum jamu. Ini pasti gara-gara kamu. Kok jadi gara-gara saya?

Dari sini kita ke mana lagi, Lil?
Habis ini kita pindah indoor, Pak. Habis mataharinya udah nggak kejar nih.
Udah mulai gelap.
Aku gak mungkin salah, itu pasti Kamil.
Bi, Bibi ngapain lagi sih? Itu jelas namanya Jimmy, bukan Kamil.
Aduh, Mai. Pokoknya Bibi mau buktiin sama kamu kalau itu benar-benar Mas Kamil, bapaknya Dewi.
Itu dia tuh.
Bangga. Mila kan sekolah.
Kok seperti suara Halimah?
Lila, Papa ke sana sebentar ya.
Pak, Papa, Lila udah telat banget. Lila udah harus ke sana. Gimana, Pak?
Sebentar lagi Dewi pulang.
Ayo pulang sebentar lagi, gue bilang apa ya?
Hai Wi, hai.
Bukan hai juga ya.
Dewi, calon istri aku.
Yang cantik, yang gelis.
Ngapain ke sini lagi?
Akang mau jemput Dewi.
Terimalah persembahan bunga ini, Wi.
gak mau gak usah udah
akang rindu berat sama dewi
Pokoknya nih segala sesuatu yang ada di sekitar Akang tuh selalu mengingatkan sama Dewi.
Kalau Akang ngeliat makanan enak, Akang rindu sama masakan Dewi.
Waktu ngeliat baju-baju kotor Akang, Akang rindu waktu Dewi nyuciin baju Akang.
Apalagi waktu ngelihat rumah berantakan, Wi.
Itu Akang rindu banget sama Dewi waktu bersihin rumah Akang, Wi.
Jadi intinya Akang itu kangen sama semua kerjaan yang biasa Dewi lakuin buat Akang, gitu.
Makanya sekarang Dewi pulang sama Akang.
Ya, kita rajut lagi, Wi.
Hari-hari yang indah dan bahagia waktu kita bersama dulu.
Dewi mah gak mau.
Emang Akang pikir Dewi itu pembantu Akang?
Sekarang aja Akang cuma mikirin kepentingan Akang.
Pokoknya ya, sekarang Dewi nggak mau lihat Akang di sini lagi.
Dewi udah geli ngeliat muka Akang.
Eh, Wi, Wi, jangan gitu.
Wi. Apa sih lepasin Akang?
Akang rindu banget sama Dewi.
Dewi yang dulu.
Dewi yang baik.
Dewi yang dulu itu udah gak ada.
Pokoknya udah nggak ada semenjak Akang berkali-kali nyakitin Dewi.
Dewi yang dulu udah hilang.
Pokoknya nggak mau.
Pokoknya Akang maunya sama Dewi.
Akang nggak mau kehilangan Dewi lagi.
Akang, Akang lepasin Dewi sekarang.
Dewi, Akang. Akang nggak mau.
Apaan sih, ganggu aja.
Berani-beraninya kamu ke sini, Gustaf.
Sekarang kamu tinggal pilih.
Patah kaki atau patah tangan kamu.
Saya peringatkan sama kamu, Gustaf.
Sekali lagi kamu berani melihatkan muka kamu yang memuakan itu.
Buat bos sebagai permintaan maaf saya.
Kamu gak apa-apa, Wi?
Tapi mungkin lain kali nggak usah pakai kekerasan ya, Pak.
Kalau memang begitu mau kamu, akan saya usahakan.
ya udah pak

Begitu saya.

anda mau mengakibatkan saya

Aku mau ke warung. Saya bingung ya.
Kenapa?
itu di situ di sini
ini istinya dari pieroz